Halal Network International di bawah naungan PT Herba Penawar Al-Wahida Indonesia atau HPAI.
Menggelarkan acara awarding atau penghargaan kepada sejumlah anggota yang berprestasi. Acara.
Tahunan ke-8 ini berjalan meriah lantaran digelar virtual yang dihadiri 15.000 anggota.
Dari berbagai negara. Hingga 2020, HNI telah memiliki 4 juta anggota terdaftar dengan
Cabang di seluruh Indonesia. Karena di saat pandemi ini yang biasanya terjadi penurunan.
Kinerja, tapi justru HNI ini alhamdulillah terus bertumbuh walaupun di masa pandemi.
Nah, ini yang di akhir tahun ini kita mengapresiasi kerja keras mereka, ya. Karena HNI ini di antaranya dia.
Adalah produk asli Indonesia dan dimiliki oleh orang-orang Indonesia, sehingga kinerja mereka.
Saya pikir akan sangat berpengaruh terhadap bagaimana meningkatkan Indonesia ya. Ada yang.
Menarik dari penghargaan kali ini, pemenang didominasi.
Kategori pendatang baru. Jadi kita kan punya tagline, bisnis rumahan, omset gedongan. Jadi cocok.
Buat ibu-ibu lah. Ya, memang ibu-ibu banyak sekali yang sekarang terlibat dan banyak ibu-ibu yang
Menginspirasi ibu-ibu yang lainnya. Baru sekian setengah tahun misalnya dia sudah mulai eksis.
Sudah mulai ikut meningkatkan pendapatan keluarga. Trans Studio yang berada dalam satu grup dengan CNN.
Indonesia dipercaya menjadi lokasi hajatan akbar HNI itu. Di era pandemik ini memang kita harus perlu
Solusi untuk mengadakan suatu event bisnis. Salah satu contohnya yang kita telah sukses atau berhasil.
Adakan adalah event HNI ini, di mana event HNI ini juga dihadiri oleh partisipan sampai 15.000 ya. 15.
Tentunya ini didukung oleh fasilitas dari Trans Studio Cibubur dan juga sister company kita.
Dan juga kita didukung oleh Zoom platform dan juga teknologi dari sister company CNN sehingga acara ini terwujud sesuai dengan protokoler.
HNI merupakan salah satu perusahaan bisnis halal network di Indonesia yang fokus pada penyediaan produk barang konsumsi halal dan berkualitas.
Produk-produknya berasaskan Tibun Nabawi, yakni membumikan, memajukan, dan mengaktualisasikan ekonomi Islam di Indonesia melalui kewirausahaan.
Serta turut memberdayakan usaha mikro kecil dan menengah nasional.